Wabah pandemi COVID-19 juga berdampak pada sendi kehidupan sosial ekonomi masyarakat.
Kosim misalnya, warga RT 13 RW 09 Kelurahan Johar Baru, Jakarta Pusat ini.
Sudah lebih dari seminggu belum mendapatkan penghasilan dari profesinya sebagai ojek daring.
Untuk bertahan hidup, ia dibantu istrinya buka warung kecil-kecilan di dalam kontrakan sempit.
Kosim sangat berharap bantuan sosial dari pemerintah bisa segera disalurkan dan tepat sasaran.
Saat ini saya belum pernah bawa sama sekali, nggak pernah bawa penumpang, nggak dapat orderan. Jadi menang berangkat pagi, pulang sore, itu hasilnya nol yang saya rasakan sampai saat ini. Tak jauh berbeda dengan Kosim, Joko Santoso mengalami pemutusan hubungan kerja sepihak.
Dari tempat ia bekerja sebelumnya dengan alasan efisiensi perusahaan.
Lelaki yang tinggal di RT 08 RW 01 Kelurahan Johar Baru ini kesulitan mencari pekerjaan.
Dan hanya berharap ada bantuan dana dari pemerintah untuk mengatasi kebutuhan sehari-harinya.
Harapan saya itu bantuannya mudah-mudahan secepatnya.
Supaya saya bisa berusaha kembali.
Walaupun hanya usaha dagang kecil-kecilan untuk menghidupin keluarga saya.
Dirjen Daya Sosial Kementerian Sosial RI Pepen Nazarudin mengatakan,
Dari 403 triliun rupiah stimulus yang diluncurkan Presiden Joko Widodo,
110 triliun dikelola oleh Kementerian Sosial.
Dana itu akan digunakan antara lain untuk pembelian sembako bagi warga terkena dampak COVID-19.
Di Jabodetabek dan wilayah lain di Indonesia.
Indeks bantuan sembako sebesar Rp600.000 per keluarga dan akan dibagikan selama 3 bulan.
Dalam distribusinya nanti akan dibagikan dua kali dalam sebulan secara bertahap.
Rencananya tanggal 20 April 2020 akan mulai dilakukan penyalurannya.
Perhatian kita adalah pada penekanan bahwa baik penerima bansos sembako di Jabodetabek.
Maupun bantuan sosial tunai di seluruh Indonesia.
Itu kita upayakan.
Di luar penerima bansos PKH dan BPNT. Gitu.
Jadi tidak terjadi overlapping seperti itu.
Jadi mudah-mudahan itu saling melengkapi. Ya.
Karena dari basis data terpadu kesejahteraan sosial yang ada.
Tidak seluruhnya tercover oleh PKH.
Tidak seluruhnya tercover oleh program sembako atau BPNT itu.
Pepen berharap pemerintah kabupaten dan kota di Indonesia untuk merelokasi dan refocusing APBD-nya.
Untuk membiayai penanganan COVID-19 di.
Arman Helmi, Fikri Adin, Jakarta.